Bertempat di sebuah gubuk Kebon Baron, Desa Pakuncen, Kecamatan Pakuncen, Banyumas, Jawa Tengah.
Sekelompok ibu-ibu ini Jumat siang membuat minyak goreng dari kelapa atau kelentik. Kemudian kelapa.
Juga biasanya yang tua-tua juga nggak banyak nggak dipakai. Nah, daripada nggak dipakai.
Sekarang minyak juga susah nyarinya. Kita nyoba untuk bikin minyak kelapa atau klentik kalau
Di sini namanya klentik, kelapa yang diparut, kemudian diperas, kemudian dimasak santannya.
Sampai mengering, kemudian mengeluarkan minyak. Ini minyaknya udah jauh, jauh lebih baik dan lebih sehat.
Jernih sekali dan menghasilkan juga lumayan. Nah, ini untuk solusi kelangkaan minyak ya. Yuni, salah
Satu ibu rumah tangga yang mengikuti pelatihan mengaku senang dan tidak ada salahnya memanfaatkan.
Kelapa yang ada di rumah.
Alhamdulillah ibu-ibu di sini juga antusias, kita bareng-bareng bikin minyak, utamanya untuk
Kebutuhan kita sendiri di rumah tangga dan bisa juga mengurangi keuangan kita. Melalui program ini,
Yuni dan ibu-ibu lainnya tertarik untuk mengolah kelapa menjadi minyak lentik dan bisa diperjual.
Belikan. Di Kabupaten Banyumas banyak tersedia pohon kelapa yang harus dimanfaatkan secara maksimal.
Hasilnya bisa menambah pendapatan bagi para petani. Sementara itu, sejumlah ibu di Desa Leken, Kecamatan
Sama tiga Kabupaten Aceh Barat, Aceh juga memproduksi minyak goreng sendiri akibat sulitnya mendapatkan
Minyak goreng curah di pasar. Minyak goreng yang diolah secara tradisional berbahan dasar buah.
Kelapa ini sudah menjadi tradisi warga Aceh. Hasil dari produksi warga ini selain untuk dikonsumsi
Sendiri juga dipasarkan dengan harga yang cukup terjangkau, yakni Rp10.000 per liternya.
Cut Siti, pembuat minyak goreng dari buah kelapa mengatakan untuk membuat
1 liter minyak goreng, mereka membutuhkan 8 hingga 10 buah kelapa yang diambil dari kebun kelapa.
Sendiri. Kelapa menghasilkan satu botol minyak. Kalau kelapanya kecil, 10 kelapa bisa menghasilkan satu.
Botol minyak. Harganya satu botol lebih kurang 10.000, Pak. Ampas itu dijadikan plik, Pak. Plik itu baru dipasarkan.
1 kilo 40.000. Untuk proses pembuatan minyak ke depannya, alatnya lebih canggih, Pak.
Warga berharap usaha rumahan ini mendapatkan perhatian khusus dari pemerintah agar produksi
Minyak goreng bisa lebih ditingkatkan. Tim Liputan CNN Indonesia.